Para pelaku penembakan istri TNI di Semarang, Jawa Tengah.
Akhirnya berhasil dibekuk tim gabungan Polri dan TNI.
Mereka adalah Sugiono, Ponco, Agus, dan Supriyono.
Yang masing-masing ditangkap di daerah yang berbeda.
Yakni Demak, Semarang, dan Klaten.
Satu orang lagi bernama Dwi, seorang warga Sragen.
Ikut ditangkap karena menyediakan pistol.
Yang digunakan untuk menembak korban Rina Wulandari.
Dari hasil penyelidikan sementara,
Salah satu pelaku mengakui mendapat perintah.
Dari Kopral II Muslimin, suami korban.
Untuk menghabisi korban.
Caranya dengan menembak di bagian kepala.
Sebagai imbalan, Muslimin memberikan uang 120 juta rupiah.
Kepada salah satu pelaku saat berada di rumah sakit.
Menunggu istrinya Rina Wulandari.
Menjalani operasi pengambilan proyektil peluru.
Dikasih duit berapa?
Terus dibagi berapa?
Selain nembak, sebelumnya disuruh apa?
Selain menggunakan jasa pembunuh bayaran.
Tim gabungan Polri dan TNI juga menemukan fakta.
Bahwa Kopda Muslimin beberapa kali menyewa pelaku.
Untuk membunuh istrinya.
Caranya dengan memberi racun, santet,
Hingga percobaan pencurian.
Tidak hanya melakukan penembakan.
Jadi sebelumnya itu satu bulan yang lalu.
Keterangan, ini baru keterangan ya.
Belum kita cross check.
Dia sudah memerintahkan babi untuk.
Yang kedua, mencuri.
Jadi pura-pura mencuri yang jelas.
Targetnya istrinya itu mati.
Kemudian yang ketiga.
Dia menggunakan santet.
Kepala Staf Angkatan Darat.
Jenderal Dudung Abdurrahman Senin siang.
Menjenguk Rini Wulandari.
Istri anggota TNI yang menjadi korban.
Penembakan di Semarang, Jawa Tengah.
Kasat tidak bisa bertemu langsung dengan korban.
Karena masih menjalani.
Usai menjalani operasi kedua pada organ dalamnya.
Meski empat orang yang diduga sebagai pelaku penembakan.
Kini sudah ditangkap.
Tim gabungan TNI dan polisi.
Namun terduga pelaku utama Kopda Muslimin.
Yang merupakan anggota TNI.
Dan juga suami korban sendiri.
Kini masih buron.
Tim Liputan CNN Indonesia.